Iya, jadi gagasan tentang cuti bagi suami yang istrinya baru melahirkan.
Solusi. Nah, ketika itu munculkan solusi, kemudian dikritik, ya kami jelaskan apa pentingnya. Dikritik.
Kami jelaskan, kami nggak melarang yang mengkritik. Nah, ketika sekarang ada sebuah peristiwa fenomenal.
Pilot yang tertidur yang ternyata karena istrinya baru melahirkan anak kembar, lalu terbukakan kepada
Publik, oh iya ya, ternyata dibutuhkan. Dan saya senang sekali mendengar bahwa ide itu sekarang.
Akan dipakai untuk ASN. Kami di Jakarta sudah menerapkan itu sudah lama, dan kebijakan ini.
Memang dibuat untuk membuat keluarga-keluarga itu bisa bahagia. Suami, istri dengan ada anak.
Bayi baru, mereka bisa mengurusi bayinya di hari-hari awal dengan konsentrasi tanpa khawatir.
Kehilangan pekerjaan, tanpa khawatir tanggung jawab pekerjaannya tertunda. Itu hasil observasi.
Dan riset, pakai ilmu gitu. Nah, kemudian sekarang ketika ada kejadian baru kelihatan.
Bersyukur dibukakan itu caranya untuk melihat bahwa ini memang sebenarnya dibutuhkan. Dan saya
Bersyukur itu akan dipakai untuk kebijakan di pemerintah. Kami senang semua gagasan baik.
Yang dipakai, kami sangat senang bersyukur. Gitu ya. Makasih ya.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.